Beberapa pengunjung sidang terdakwa Putri Candrawathi mengaku susah mempercayai perkataan Putri.
Mereka menganggap banyak kebohongan sejak kasus dimulai.
Dan mereka berharap kuasa hukum dapat menguak fakta-fakta yang masih belum terungkap.
Hak saya ya bicara ya, saya sih nggak percaya.
Ya dia mau ngomong gimana juga, karena dari awal ada kebohongan.
Jadi sulit sebagai perempuan, saya sulit percaya.
Apa pun yang disampaikan, maaf.
Ya bingung aja sih Bu, soalnya kan hakim kan udah ke sana ya.
Udah ngelihat situasi tempat kejadian.
Pasti udah memahami lah apa-apa yang diterangin sama Icat, sama yang lain-lain kan.
Tapi Ibu PC-nya kok masih bertahan gitu loh.
Tadi kan juga ngomongin diperlakukan pelecehan seksual.
Padahal udah jelas-jelas tadi udah dibilang.
Itu tidak ada gitu.
Itu aja saya herannya kok masih bertahan gitu.
Kenapa nggak ngomong yang sebenarnya sih gitu loh.
Supaya cepat ini selesai gitu.
Ya, dengan adanya Ibu Pece gitu, kayak penasaran aja gimana sih.
Udah jelas dia itu tetap salah gitu.
Tapi ya tetap membela dengan pelecehan seksual gitu.
Tanggapannya Mbak tentang kasus ini sendiri, berharapnya gimana sih?
Kelanjutan hakim aja gitu.
Udah sidang finalnya itu seperti apa.
Apakah emang dia sama seperti suaminya?
Atau tetap ya dia mau jujur gitu. Udah.
Memang kasus ini ya sama dengan kasus lain, penuh misteri ya.
Dan yang melatar belakangnya juga penuh misteri.
Ya, ada hal-hal yang memang perlu diungkapkan melalui keyakinan hakim.
Bahwa dalam mengambil keputusan, pertimbangan dan keputusan.
Di sini keyakinan hakim sangat memegang peranan penting.
Karena jaksa dan penasihat hukum sudah berupaya.
Saya mengungkapkan di persidangan fakta-fakta yang melatar belakangi.
Dan unsur-unsur yang meliputi peristiwa pidana yang didakwakan.